Gempa bumi yang terjadi di Donggala, Sulawesi Tengah hingga menyebabkan tsunami pada 28 September 2018.
Ini bisa menjadi peringatan bagi Indonesia untuk lebih waspada dalam menghadapi bencana alam.
Meski saat ini belum ada teknologi yang dapat memprediksi gempa secara spesifik mengenai lokasi dan waktu.
Namun dengan mengenali jalur-jalur gempa, Indonesia melalui berbagai penelitian bisa mengurangi risiko bencana.
Indonesia pun harus belajar kepada Jepang dalam pengembangan teknologi mitigasi bencana dan pelatihan menghadapi gempa.
Sebab Indonesia dan Jepang sama-sama terletak di zona cincin api Pasifik.
Indonesia merupakan negara yang rawan terjadi gempa bumi.
Terbaru, pada 28 September 2018, gempa bumi dengan magnitudo 7,4 mengguncang Donggala, Sulawesi Tengah.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika menyatakan.
Pusat gempa berada di kedalaman 10 km dan berlokasi 27 km sebelah timur laut Donggala.
Gempa tersebut menyebabkan tsunami di Kota Palu.
Dengan ketinggian 1,5 hingga 6 meter.
Ahli Geologi Institut Teknologi Bandung Benyamin Sapi'i menyebut,
Gempa bumi yang terjadi di Indonesia disebabkan oleh banyak faktor.
Mulai dari aktivitas gunung berapi dan pergerakan lempeng.
Ada tiga lempeng aktif di Indonesia, yaitu lempeng Indo-Australia di selatan,
Lempeng Eurasia di utara, dan lempeng Pasifik di timur.
Tiga lempeng aktif itu menghasilkan sesar-sesar aktif dan belasan zona subduksi.
Lempeng aktif itu memunculkan jalur gempa di Indonesia.
Jalur-jalur gempa di Indonesia membentang mulai dari Sumatera, Jawa, Flores, Banda, Sorong, Halmahera, hingga Sulawesi.
Mungkin ini topografi Indonesia tadi. Jadi jalur gempa itu sangat sekali jelas di Indonesia adalah karena jalur gempa itu adalah pertemuan lempeng, dua lempeng di Indonesia.
Kalau saya simpulin dengan gambar yang langsung aja, kalau kita lihat apa distribusi gempa ini, nah ini jalur gempa Indonesia.
Jadi kalau kita bicara tentang gempa di Indonesia,
Indonesia mah berada negaranya adalah negara yang berada di jalur gempa.
Jadi hanya kalau lihat yang tidak ada gempanya cuma Kalimantan secara umum.
Kenapa ini tidak ada? Karena memang kita bisa jelaskan karena memang tidak ada interaksi plate.
Jadi gempa terjadi karena ada interaksi lempeng. Jadi ini semua batas interaksi lempeng.
Nah, dunia arsitektonik itu.
Gempa dan tsunami yang melanda Palu dan Donggala disebabkan oleh aktivitas sesar Palu Koro.
Sesar Palu Koro atau yang juga disebut sebagai Sesar Matano
Membelah Pulau Sulawesi menjadi dua.
Mulai dari perairan Laut Sulawesi yang berbatasan dengan Selat Makassar hingga ke Teluk Bone.
Sesar ini sangat aktif dengan pergerakan mencapai 45 mm per tahun.
Gempa bumi merupakan fenomena alam yang terjadi secara cepat.
Hingga saat ini, belum ada teknologi yang dapat memprediksi gempa secara spesifik, lokasi, dan waktu.
Meski begitu, menurut Benyamin, berdasarkan penelitian yang sudah dilakukan,
Identifikasi terhadap sesar-sesar yang masih aktif untuk lebih dikenali.
Bisa mengurangi resiko bencana.
Sehingga gempa bumi dan gunung api dipandang perlu menjadi prioritas pemerintah.
Nah, kalau mengenai alat memang betul kita masih kurang.
Pertanyaan berapa banyak kita perlu?
Ya kalau kita tanya saintis, sebanyak-banyaknya kita bisa taruh, sebanyak-banyaknya kita bisa pelajari.
Tapi yang punya negara mengatakan juga kan, ya ini nih mahal.
Saya nggak tahu ada di prioritas berapa nih permasalahan ini gitu kan.
Kalau dari segi kami misalnya, wah ini harus jadi prioritas pertama nih.
Masalah gunung api. Gunung api sebenarnya udah lebih bagus daripada gempa secara umum.
Gunung api lebih bagus lah secara umum dalam masalah prediksinya.
Gempa bumi yang berpusat di bawah laut adalah salah satu penyebab utama tsunami.
Benyamin menilai, buoy atau pelampung suar dengan sensor untuk mengukur ketinggian permukaan air laut.
Dan memberikan informasi peringatan dini tsunami ke institusi terkait tidak lagi beroperasi.
Dengan alasan rusak, hilang dicuri, dan minimnya dana pemeliharaan.
Kalau dia berfungsi terlalu lama.
Berarti ada yang tidak melaporkan kan secara umum.
Tidak ada sistem yang tidak bekerja lah secara umum.
Berarti yang harusnya misalnya tugasi mengamati buyo, tiba-tiba kalau buyonya mati kan harusnya langsung tuh.
Ini nggak bekerja, jadi bisa diperbaiki.
Jadi kalau memang didiamkan, saya nggak tahu apa kekurangan dana atau buyonya hilang gitu, nggak ketemu gitu.
Ke mana gitu kan secara umum.
Atau ada yang ngambil dan lain-lain, itu saya pikir saya tidak punya.
Capability untuk membuat itu.
Tapi kalau disebut secara manusia kalau dia berhenti didiemin ya pasti ada suatu keanehan lah secara umum, ada sesuatu.
Benyamin melihat Indonesia tidak bisa disamakan dengan Jepang.
Meski Indonesia dan Jepang sama-sama terletak di zona cincin api Pasifik.
Namun tidak ada salahnya Indonesia belajar dari Jepang dalam pengembangan teknologi mitigasi bencana dan pelatihan menghadapi gempa.
Tapi secara umum.
Gini, sebenarnya kalau kita lihat gempa tadi dengan distribusi gempa dengan yang kita sudah ketahui gitu kan.
Seharusnya itu langsung kita memang membuat program.
Tapi kan ini urusan berkaitan dengan berbagai hal secara umum kenapa.
Jadi memang betul Jepang yang negara sebesar itu seismometernya bukan main ribuan gitu kan.
Kita pulaunya segini, gempanya segitu luasnya, kita masih sedikit sekali, minim sekali.
Mungkin secara umum berkaitan dengan nggak tahu dana untuk membeli seismometer, dana hasil ini.
Jadi itu saya pikir memang belum focusing secara ini, secara jelas.
Karena udah kita identifikasi kok sesar ini, sudah kita kenali kok.
Jadi kalau kita kita tidak bisa prediksi, tapi paling tidak kita bisa pelajari lebih detail agar menuju ke prediksi yang lebih baik lah secara umum.
Selain kesiapan dari pemerintah dalam menghadapi gempa yang dapat mengancam sewaktu-waktu.
Tanggung jawab masyarakat yang tinggal di daerah gempa juga harus dibangun.
Tentang bagaimana cara mengelola diri agar tidak panik saat gempa terjadi.
Saat ini, metode paling tepat untuk meminimalisir efek dari gempa bumi adalah proses mitigasi gempa.
Seperti melakukan perencanaan tata ruang yang tepat di jalur rawan gempa bumi.
Hingga membuat bangunan dengan standar tahan gempa.